Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono dalam konferensi persnya mengatakan bahwa Wisma Atlet Kemayoran sudah siap digunakan sebagai rumah sakit khusus pasien virus corona.
Pembersihan sudah selesai 100%. Peralatan medis portabel pun sudah semua masuk dan diperkirakan selesai dipasang malam ini untuk kemudian dilakukan gladi resik.
Rumah sakit sementara ini pun diproyeksikan dapat digunakan mulai besok.
Yang di Kemayoran ada 3 komponen pekerjaan, pembersihan, karena ini sudah lama tidak dipakai, ini sudah selesai semua, termasuk penyemprotannya kemarin sore, 100% sudah selesai.
Kemudian modifikasi sedikit tentang di lantai 1, 2, dan 3 di Tower 7 ini karena akan dimanfaatkan sebagai rumah sakit darurat.
Ada laboratoriumnya, ada farmasinya, ada radiologinya, ICU.
Semua sudah siap, sudah 100%.
Apa yang kita lihat hari ini itu adalah untuk instalasi semua peralatan medisnya sudah semua masuk, semua portable karena darurat, jadi semua portable.
So, siang ini akan diinstal, okay? Sehingga insya Allah malam ini sudah selesai semua, bisa gladi resik.
Ini semua termasuk pengaturan arus orang. Jadi pasien dan petugas tidak boleh berpapasan.
Semua itu diatur oleh Kementerian Kesehatan.
Jadi ini adalah bentuk-bentuk sinergi kita.
Rusun ini miliknya asetnya Seknek.
Kami perbaiki dari PUPR.
Alatnya diisi oleh BUMN.
Operasinya nanti oleh dokter-dokter TNI dan relawan.
Jadi semua masuk di sini.
Termasuk Polri dan TNI dan di bawah komando dari gugus tugas.
Percepatan Corona ini.
Itu yang di sini. Jadi semua sudah 100%.
Tinggal instalasinya karena ditempatkan di mana di mana itu nanti diatur.
Siang ini, malam nanti akan gladi resik.
Besok insya Allah kita akan mulai operasinya.
Insya Allah juga tidak terlalu, mudah-mudahan walaupun disebabkan banyak.
Kapasitasnya masing-masing kita kan 6, 7 untuk pasien.
Tiga, jadi tower 7, tower 6 itu ada rumah sakit dan pasien.
Tower ketiga untuk dokter dan medis, pendukung semuanya.
Tower 1 untuk gugus tugas dan relawan.
Jadi saya kira semua kapasitasnya masing-masing ini 24 lantai.
Sekitar 650 unitan satu tower.
Jadi tergantung berapa orang yang akan masuk tiap itu.
Tapi rata-rata.
Mudah-mudahan sekitar 22.000 total.